Di hari kedua pelaksanaan KTT G20 di Bali, sejumlah kepala negara dan undangan melakukan penyemaian mangrove di Taman Hutan Rakyat di Kota Denpasar.
Kegiatan ini menjadi salah satu side event selama kepala negara dan undangan KTT G20 berada di Bali.
Presiden RI Joko Widodo sejak pukul 8 waktu Indonesia Tengah telah berada dan memantau langsung persiapan penyemaian mangrove yang dilakukan sejumlah kepala negara G20 di Tahura Mangrove Denpasar. With 157 mangrove species across the country. This
Di lokasi Tahura yang sudah terkenal ke mancanegara itu, Presiden Joko Widodo mengajak kepala negara G20 yang hadir guna melihat keindahan alam seputar Tahura.
Sementara siang hingga malam nanti rencananya belasan kepala negara dan delegasi G20 akan mulai meninggalkan Bali.